Saya berterima kasih ya, Ibu dan Pak Prabu berserta keluarga mau berkunjung ke sini.
Ah, tidak masalah, Bu Leni. Kami ya senang-senang saja mengunjungi Bu Leni.
Kamu sedang nyari siapa?
Zahira lagi nyari.
Kenapa? Rumah saya kelihatan sepi ya?
Ya, soalnya Rizky nggak di rumah ya, Tante?
Maksudnya apa sih, Bu?
Amira, sampai kapan sih kamu percaya kalau ayah kamu itu masih hidup?
Ayah kamu itu sudah mati.
Tapi jangan dibuang, Bu, barang-barangnya. Itu mau bikin Amira sedih.
Ibu tolong jangan dibuang barang-barang ayah, Ibu.
Kenapa sih kamu nggak bisa terima kenyataan?
Ayah kamu itu sudah mati.
Ibu aja bisa. Kenapa sih kamu nggak bisa?
Tapi Amira mau jadi buang barang-barang ayah.
Pokoknya Amira, kamu harus percaya sama ibu.
Percaya, ayah kamu itu sudah mati.
Kita harus terima kenyataan.
Dan kita harus bisa hidup tanpa ayah kamu.
Makanya Amira, kita harus singkirkan semua barang-barang ayah kamu.
Daripada kita simpan, kita terperangkap pada masalah.
Enggak, Bu Amira, jangan.
Gimana kita balikin barang-barang ayah ini?
Lepasin.
Ibu jangan bakar barang-barang ayah.
Bu.
Kenapa sih, Bu?
Bu, jangan dibakar, Bu, barang-barang.
Mami.
Biarkan barang-barang ayah kamu itu terbakar habis.
Mohon jangan dibakar, Ibu.
Kamu jangan coba.
Untuk tidak melakukan hal ini, Amira.
Kamu sendiri kan yang bilang sama ibu, ayah kamu itu ada di hati.
Itu kalung aku, itu kalung.
Kamu tuh gak pernah nurut ya sama ibu.
Ibu sakit, Ibu.
Sakit mana, Amira? Kalau kita masih mengingat masa lalu.
Mas, aku tuh hampir dipecat kemarin sama Nyonya gara-gara kamu.
Lain kali biar aku aja ke tempat Mas Wisnu.
Kamu udah kasih gelangnya ke Arman?
Udah diterima sama dia.
Aku juga udah bilang, itu ucapan terima kasih Mas.
Karena dia udah bantuin masalah ganti rugi.
Itu udah dipakai kok sama dia.
Tolong kasih ini ke Zahira.
Tapi kamu jangan bilang kalau ini dari saya.
Untuk Non Zahira.
Mas, kamu tuh udah gila ya?
Untuk Arman sih nggak apa-apa, dia anak kamu.
Nah, ini untuk Non Zahira.
Mas pikir dia itu siapa, Mas?
Masa disuruh pakai gelang murahan kayak begini?
Non Zaira itu biasa pakai yang emas-emasan.
Masa dikasih gelang orang miskin kayak begitu ah?
Aduh, udah deh Mas, percaya sama aku.
Non Zahira nggak bakal mau pakai gelang kayak begituan.
Kalau Non Zaira sama Arman pakai gelang yang sama.
Jangan ngawur deh, Mas.
Disangkain mereka punya hubungan apa-apa lagi.
Dasar.
Emang itu yang aku mau.
Arman dan Zahira bersatu.
Ya karena sejak mereka lahir,
Aku, Iksan, dan Utari sudah berjanji untuk menjodohkan mereka.
Kamu punya bayi perempuan.
Dan aku punya bayi laki-laki.
Mudah-mudahan suatu saat anak kita bisa berjodoh.
Dan kita akan menjadi besan. Iya.
Tapi bagaimana caranya ngejelasin ini ke Surti?
Nanti dia malah curiga.
Ah, udahlah.
Lebih baik aku cari cara sendiri.
Ingat ya, jangan sampai kena air.
Biar cepat sembuh.
Idih, kok malah nangis sih?
Memangnya kenapa kalau barang-barang ayahku dibakar?
Aku nggak peduli.
Loh, enggak gitu juga.
Biar gimana pun juga kan itu kan semua kenangan sama ayah kamu.
Ya jadi wajar semuanya.
Kamu juga nggak perlu bohongin diri kamu sendiri.
Aku nggak bohongin diri aku sendiri, Ki.
Hati aku memang sakit.
Tapi aku ingat kata-kata Arman.
Dia bilang.
Kang usir, Kang.
Aku. Amira, kamu.
Kamu dengerin aku. Dengerin aku ya.
Itu cuma sebuah kalung.
Aku tahu itu sangat berarti buat kamu.
Karena itu dari ayah kamu.
Tapi itu cuma benda mati.
Yang lebih penting apa?
Yang lebih berarti itu apa?
Itu kenangan di hati kamu.
Kenangan ayah kamu di hati kamu.
Tanpa perlu barang apa pun.
Ayah akan tetap ada di hati aku, Ki.
Ya karena kadang-kadang.
Itu lebih berharga dari apa pun.
Jadi walaupun barang-barang ayahku udah gak ada,
Gak akan ada yang bisa menghilangkan kenangan tentang ayah aku di hati aku, Ki.
Aku nggak tahu loh kenapa.
Kata-kata Arman itu benar-benar buka mata aku.
Padahal itu cuma kata-kata loh.
Ya, mungkin Arman nggak tahu ya betapa berartinya kata-kata dia buat aku.
Kata-kata Arman.
Itu cuma kata-kata loh. Ya, mungkin.
apakah kamu mereka yang grams level kalrian di kota here
Hebat banget ya Arman.
Kamu kenapa nggak panggil dia aja ke sini?
Buat halangin kamu mau ngambil barang kamu yang kebakar lah.
Buat obatin luka-luka kamu yang kebakar lah.
Kamu kenapa sih?
Jadi besok-besok kalau ada apa-apa,
Panggil aja Arman.
Aku nggak mau tahu.
Ya lagian siapa yang nyuruh kamu ke sini?
Siapa yang nyuruh tadi kamu halang-halangin aku?
Nggak ada yang nyuruh juga kan kamu ngobatin aku.
Kamu tuh gak tahu terima kasih ya.
Nyebelin tau gak?
Udah, aku pulang.
Jangan sampai kena air dulu.
Jadi kalau kamu nangis,
Suruh aja Arman yang ngelap.
Kenapa sih tuh anak?
Jadi seperti itu perkembangannya, Pak.
Saya berterima kasih ya.
Ibu dan Pak Prabu berserta keluarga mau berkunjung ke sini.
Tidak masalah, Bu Leni.
Ya, senang-senang saja mengunjungi Bu Leni.
Kamu sedang nyari siapa?
Zahira lagi nyari.
Rumah saya kelihatan sepi ya.
Ya, soalnya Rizky nggak di rumah ya, Tante?
Sampai jumpa.